Hujan deras yang mengguyur wilayah DKI Jakarta pada Rabu sore mengakibatkan sejumlah wilayah di Jakarta direndam banjir.
Bahkan perkampungan di Pondok Pinang direndam banjir setinggi 1 meter.
Banjir setinggi 1 meter merendam perkampungan di 4 RT di RW 05 Pondok Pinang, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Banjir diakibatkan hujan deras yang mengguyur wilayah DKI Jakarta serta meluapnya Kali Pesanggerahan.
Banjir ini terjadi setelah banjir yang merendam sejak Selasa malam baru saja surut.
Kawasan Pondok Pinang yang dibelah Kali Pesanggerahan merupakan satu di antara banyaknya kawasan di Jakarta Selatan yang langganan banjir.
Sejumlah ruas jalan tergenang di Jalan Kemang Raya, Jakarta Selatan juga tergenang air.
Ketinggian air di kawasan ini berkisar antara 50 hingga 60 cm dan hal tersebut diakibatkan karena tingginya curah hujan yang terjadi Rabu sore.
Selain hujan, genangan juga diakibatkan meluapnya Kali Krukut yang saat ini masih dalam pengerjaan normalisasi.
Jalan Raya Patra, Kebonjeruk, Jakarta Barat juga tergenang air setinggi 50 cm.
Genangan ini bahkan membuat sejumlah kendaraan yang nekat melintas menjadi mogok dan harus didorong.
Selain membuat susah warga yang melintas, banjir ini juga membuat arus lalu lintas dari Tanjung Duren Grogol